Proyek revitalisasi Taman Tegalega di Kota Bandung tidak jua rampung dituntaskan.
Masih ada satu tahap penyelesaian terakhir yang belum dikerjakan.
Meski begitu, awal tahun ini akan segera dibuka untuk umum.
Sudah hampir 2 tahun lamanya seng berwarna putih ini menutupi sebagian area lapangan Tegalega, Kota Bandung.
Semenjak itu pula proyek revitalisasi Taman Konservasi Tegalega dilakukan.
Proses revitalisasi Taman Tegalega yang dikerjakan sejak 2016 dengan total luas area terbangun 8,5 hektar direncanakan akan selesai dalam 4 tahap.
Saat ini baru sampai pada tahap ketiga, itu pun baru sekitar 90%.
Sisanya tinggal perapihan.
Area ini direvitalisasi menjadi Taman Lampion Dinosaurus, area amphitheater, dan BLA Plaza.
Sering seminggu 4 kali lah.
Buka sepeda mainan anak-anak.
Iya, pengen segera dibuka aja biar anak-anak bisa bermain.
Meski urung selesai sesuai jadwal yang seharusnya diselesaikan secara keseluruhan di awal Januari 2018.
Pemerintah Kota Bandung berencana membuka kawasan ini dalam waktu dekat.
Konsekuensinya, beberapa fasilitas seperti amfiteater yang belum bisa digunakan.
Ini kita baru masuk ke tahap ketiga ini.
Insya Allah mungkin ini sebentar lagi kita akan di.
Buka untuk sementara sehingga masyarakat itu bisa memanfaatkannya ruang publik ini.
Sudah memasuki ini tahun ketiga ya, tahap ketiga.
Ini insya Allah ini udah hampir udah rampung.
Namun demikian juga masih banyak kekurangannya.
Seperti playground ini kemungkinan nanti kita anggarkan di tahun 2020.
Karena kita dengan keterbatasan anggaran yang ada juga kita harus memprioritaskan.
Skala-skala yang lebih penting.
Komisi C DPRD Kota Bandung menyebut.
Salah satu alasan ditundanya tahap terakhir revitalisasi karena faktor penurunan pendapatan Kota Bandung.
Sehingga alokasi dana dialihkan ke hal lain yang lebih prioritas.
Kenapa anggaran 2019 kami efisiensikan dulu?
Satu, karena pendapatan dari PAD kita juga menurun di tahun 2021.
Kemudian adanya pekerjaan-pekerjaan di tahapan 1, 2, dan 3 yang belum.
Belum terlaksana dengan sempurna dan kami ingin agar itu diselesaikan dulu.
Kawasan Tegalega ini merupakan kawasan ruang terbuka hijau milik Kota Bandung.
Yang mencapai 14 hektar dan paling luas di Kota Bandung.
Artabi Maditya, Bandung.